Mengenakan baju tahanan, Muhammad Rizky atau lebih dikenal dengan nama Rizky Billar dihadirkan dalam
Konferensi pers yang digelar di Polres Metro Jakarta Selatan Kamis sore. Mata Rizky Billar.
Tampak berkaca-kaca saat berhadapan dengan puluhan wartawan. Kehadiran Rizky Billar ini
Adalah kali pertama sejak dilaporkan istrinya, Lesti Kejora, dalam kasus kekerasan dalam rumah.
Tangga akhir September lalu. Kabid Humas Polda Metro Jaya mengatakan tersangka Rizky Billar
Ditahan selama 20 hari ke depan untuk kepentingan penyidikan dan sewaktu-waktu akan diperpanjang.
Selain ancaman hukuman selama 5 tahun penjara, penahanan tersangka dilakukan setelah penyidik.
Mempertimbangkan beberapa aspek. Salah satunya adalah agar tersangka tidak mengulangi perbuatan.
Yang sama kepada istrinya, Lesti Kejora. Telah mengeluarkan penetapan yang bersangkutan dilakukan penahanan.
Mulai hari ini selama 20 hari ke depan. Sementara itu, bersamaan dengan penetapan penahanan sang suami,
Pedangdut Lestiani atau yang lebih dikenal dengan nama Lesti Kejora tiba di Polres Metro Jakarta Selatan Kamis sore. Kehadiran Lestiani
Bersama orang tuanya mengejutkan sejumlah wartawan yang memenuhi lobi Polres Metro Jakarta Selatan.
Lesti yang langsung diserbu wartawan tak memberikan pernyataan apa pun terkait maksud.
Kedatangan dan persoalan hukum yang sedang dihadapi suaminya Rizky Billar.
Namun pada Kamis malam, kabar mengejutkan muncul. Lesti.
perkara kekerasan dalam rumah tangga yang dialaminya pecah butan laporan ini dilakukan
Perkara kekerasan dalam rumah tangga yang dialaminya. Pencabutan laporan ini dilakukan.
Setelah Lesti bertemu Billar dan mencapai kesepakatan damai. Kesepakatan damai ini pun
Tertuang dalam selembar surat yang ditandatangani kedua belah pihak. Dengan kesepakatan ini, kuasa
Hukum Rizky Billar kemudian memohon restoratif justice kepada penyidik karena keduanya sudah
Saling memaafkan dan ingin membina rumah tangga yang lebih baik lagi. Lesti Billar juga
Sudah sepakat tidak melanjutkan kasus ini ke jenjang yang lebih jauh. Namun
Tim kuasa hukum Rizky Billar menyayangkan penyidik Polres Metro Jakarta Selatan yang tetap
Menahan kliennya. Menurut Hotma Sitompul, sebelum Rizky Billar resmi ditahan, kliennya.
Dan Lesti sebenarnya sudah sepakat berdamai. Dengan kesepakatan damai dan upaya restoratif.
Justice yang dilakukan perkara ini seharusnya tidak bisa dilanjutkan. Kalau dua orang sudah
Berdamai. Kenapa Kapolres Jakarta Selatan masih tetap membuat perkara ini?
Menjadi panjang. Sampaikan itu sama Kapolres. Saya sangat keberatan. Penyidik baru bisa memutuskan.
Pada hari Jumat ini usai dilakukan gelar perkara tentang restoratif justice. Tim Liputan CNN Indonesia.